Pertandingan Persib Bandung melawan Persija Jakarta berakhir dengan kemenangan tuan rumah Persib dengan skor 3-2.
Namun sayang, kemenangan ini dinodai dengan ulah penonton yang memaksa masuk lokasi pertandingan.
Kericuhan terjadi sejak pukul 3 sore.
Ratusan penonton yang tidak memiliki tiket pertandingan memaksa masuk ke dalam Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Tempat laga Persib melawan Persija berlangsung.
Penonton yang tidak diberi masuk oleh petugas melempar petugas dengan sejumlah benda keras.
Akibatnya, petugas terpaksa melemparkan tembakan gas air mata untuk membubarkan massa.
Meskipun telah diberi tembakan peringatan oleh petugas, massa tetap memaksa masuk ke area stadion.
Hingga akhirnya di pertengahan babak kedua, petugas mengizinkan massa untuk memasuki areal stadion.
Akibat kejadian ini, sejumlah penonton mengalami luka akibat terkena lemparan benda keras dan sejumlah kendaraan rusak.
Franky Wijaya, Bandung.